Pimpinan Pusat Muhammadiyah menetapkan Hari Raya Idul Adha jatuh pada Rabu ini.
Pengurus Muhammadiyah di Jabodetabek telah menyiapkan berbagai lokasi untuk melaksanakan sholat Idul Adha.
Salah satu titik di wilayah Jakarta yaitu di Gedung Pusat Dakwah Muhammadiyah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di sana.
Selamat pagi Sufi. Sufi, bagaimana dengan persiapan pelaksanaan salat Idul Adha di sana?
Siapa saja pejabat atau tokoh masyarakat yang ikut melaksanakan ibadah sholat Id pagi ini?
Saat ini saya berada di halaman parkir dari Gedung Pusat Dakwah PP Muhammadiyah di kawasan Menteng, Jakarta Pusat, di mana ini menjadi satu dari sekitar 28 lokasi pelaksanaan sholat Idul Adha yang digelar oleh warga Muhammadiyah di kawasan Jabodetabek.
Jabodetabek. Dan sejak pagi hari tadi kami memantau di sini, bahkan sejak pukul 5 pagi tadi kami bisa melihat sejumlah warga Muhammadiyah sudah mulai mendatangi lokasi pelaksanaan sholat Idul Adha.
Di mana sholat Idul Adha sendiri baru akan digelar pada pukul 6.30 nanti dan akan dipimpin langsung oleh Khotib sekaligus Imam Dr. Kiai Haji Endang Mintarja.
Yang merupakan Wakil Sekretaris Masjid Tarjih PP Muhammadiyah.
Dan pada hari ini tema dari khutbah yang akan disampaikan pada pelaksanaan sholat Idul
Adha di tahun ini adalah mengenai model beragama dari Nabi Ibrahim alaihi salam.
Dan sebagai informasi, pada pelaksanaan sholat di halaman parkir pusat dakwah PP Muhammadiyah ini sendiri bisa menampung sekitar 1.500 sampai 3.000 jemaah Muhammadiyah.
Yang akan mengikuti pelaksanaan sholat Idul Adha yang baru akan dimulai sekali lagi pada pukul 6.30 nanti.
Dan dapat Anda lihat sendiri saat ini sejumlah warga Muhammadiyah masih terus berdatangan.
Mereka menyiapkan sendiri peralatan untuk pelaksanaan sholat dan sekitar 40 personil pengamanan disiagakan untuk pelaksanaan sholat Idul Adha yang dilakukan pada hari ini.
Nah, nantinya di halaman parkir PP atau pusat dakwah PP Muhammadiyah ini sendiri, apabila memang tidak lagi bisa menampung jemaah yang datang untuk mengikuti pelaksanaan sholat Idul Adha.
Nantinya dari pihak pusat dakwah PP.
Muhammadiyah sendiri akan menggunakan jalan raya dan menutup akses jalan untuk sementara waktu selama pelaksanaan sholat Idul Adha.
Karena memang sudah seperti tahun-tahun sebelumnya di mana ketika jemaah membludak sudah ada antisipasi untuk menggunakan jalan raya sebagai salah satu tempat pelaksanaan sholat Idul Adha sendiri.
Yuda dan juga Dea.
Ya, Sufi, terima kasih laporan langsung Sufianita.